Tidak hanya orang dewasa, anak-anak juga tak luput ikut memeriahkan Hari Pahlawan 10 November.
Seperti yang dilakukan ratusan siswa dari Sekolah Dasar Muhammadiyah Surabaya.
Cuma bedanya, mereka tidak hanya melakukan aksi teatrikal mengenang jasa para pahlawan.
Tetapi juga belajar menjadi pahlawan satwa.
Beginilah cara anak-anak dari Sekolah Dasar Muhammadiyah Surabaya ini mengenal pahlawan dan memaknai Hari Pahlawan.
Menghormati pahlawan dengan cara memperingati Hari Pahlawan, memakai baju pahlawan, terus kayak ada teatrikal tadi.
Menolong orang, terus ya pokoknya mencintai lingkungan.
Mengenang jasa para pahlawan, mereka pun memainkan teatrikal yang menceritakan tentang perjuangan 10 November di Surabaya.
Ada yang berperan sebagai Bung Tomo, Presiden Soekarno, bahkan sebagai penjajah yang mengacungkan senjata pada pejuang Indonesia yang tak gentar.
Tak hanya itu, anak-anak ini pun tampak senang saat dikenalkan pada salah satu jenis satwa yang dibawa oleh komunitas Tupai Surabaya.
Ada yang geli, gemas, dan takut.
Saat melihat binatang lucu ini.
Berbagai ekspresi kecintaan mereka terhadap pahlawan hingga cita-cita menjadi pahlawan dilontarkan anak-anak ini.
Insinyur Haji Soekarno.
Karena orangnya ganteng, baik, terus sudah jadi presiden negara Indonesia pertama.
Di akhir kegiatan belajar mengenal Hari Pahlawan,
Mereka diajarkan untuk menjadi pahlawan satwa dengan membebaskan sebanyak 200 ekor burung gereja.
Ekspresi riang pun tampak dari wajah anak-anak sekolah dasar ini.